Bagi Anda yang akan mudik ke utara Pulau Jawa atau jalur Pantura,
Nah, ini kita memiliki informasinya, Amelia, agar tidak bosan di sepanjang perjalanan, Anda yang akan pulang kampung atau sekedar berlibur, tidak ada salahnya untuk bisa mampir ke Tegal, Jawa Tengah.
Hai, selamat siang. Lebaran sebentar lagi. Gimana, Anda sudah belum merencanakan mudik Anda bersama keluarga pada tahun ini?
Nah, untuk Anda yang akan mudik ke wilayah utara Pulau Jawa dan akan melewati jalur Pantura atau Pantai Utara, ini saya akan merekomendasikan beberapa tempat untuk Anda mampir dan berwisata bersama dengan keluarga.
Ini dia Kota Tegal.
Kota yang terkenal dengan sebutan Kota Bahari ini menawarkan keindahan yang tak kalah dengan kota.
Kota besar lainnya di Jawa Tengah.
Secara geografis, posisi Kota Tegal sangat strategis.
Kota ini sebagai penghubung jalur perekonomian lintas nasional dan regional di wilayah Pantura dari arah Jakarta menuju Semarang dan Surabaya.
Tegal memiliki berbagai tempat wisata favorit dan populer.
Salah satunya wisata alam Guci.
Objek wisata ini terletak di Desa Guci, Kecamatan Bumi Jawa, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Ketika pertama kali menyentuh airnya, kulit saya langsung terasa panas.
Namun lama-kelamaan, kulit saya bisa beradaptasi dengan panasnya air, sehingga yang terasa adalah rasa hangat.
Pengunjung yang datang ke pemandian air panas ini beragam, mulai dari orang tua hingga anak-anak.
Mereka datang dengan berbagai alasan, seperti ingin sembuh dari penyakit tertentu, ingin relaksasi, atau hanya sekedar melepas penat.
Ya, ngerasain kolam renang air panas. Enak banget.
Buat merilekskan pikiran.
Karena selama ini kan penat pikiran.
Tegal juga menyimpan keindahan lautan yang tak biasa.
Salah satunya Pantai Alam Indah Mintaragen di Tegal Timur.
Walaupun tak semegah pantai-pantai di Laut Selatan, kondisi laut yang tenang menjadi daya tarik tersendiri.
Lokasinya pun sangat mudah dijangkau. Hanya butuh waktu selama 15 menit untuk sampai ke sana.
Dari pusat kota Tegal maupun dari jalur Pantura.
Nah, kalau tadi saya menikmati indahnya pegunungan di Tegal.
Sekarang saya ada di pantai, tepatnya di Pantai Alam Indah, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Nah, ada baiknya di sini Anda sore-sore menikmati indahnya lautan sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Di sini Anda bisa sekedar berfoto, berselfie bersama, dan juga menikmati indahnya sore hari di Pantai Alam Indah.
Selain menawarkan suasana tenang khas pantai, kawasan Pantai Alam Indah juga memiliki hutan mangrove yang sayang untuk dilewatkan.
Bagi yang ingin berwisata, Anda bisa jalan-jalan sore menunggu waktu berbuka sambil bersohor.
musik dan musik
Setelah puas berjalan-jalan di pegunungan dan pantai, perut saya mulai keroncongan.
Bergeser sedikit dari Tegal, saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi kuliner khas kota Brebes, yakni sate blengong atau sate entok.
Satu porsi sate blengong dijual dengan harga Rp15.000 sampai Rp25.000.
Belum ke Brebes namanya.
Kalau belum coba.
Nah, sate ini terbuat dari entok atau warga lokal menyebutnya sebagai blengong.
Anda dapat menemukan sate Blengong ini di hampir seluruh wilayah di alun-alun Kota Brebes, Jawa Tengah.
Nah, seperti apa rupanya dan seperti apa proses pembuatannya?
Sate blengong biasanya disajikan dengan ketupat yang disiram dengan bumbu santan kuning bersama cabai rawit merah yang telah dihaluskan.
Bumbu sate yang dipakai hampir sama dengan bumbu sate kambing.

Namun karena dicampur dengan cabai rawit merah, sate blengong ini menjadi lebih menggugah selera.
Prosesnya sih disembelih dulu ekornya.
Ngerebusnya sampai dua kali.
Oh, dua kali. Sampai empuk ya?
Iya, sampai empuk.
Terus lalu ditusuk-tusuk aja biasa.
Bumbunya sih biasa rempah-rempah.
Terus temennya itu kupat ya, Mas, ya?
Juga ya, karena kupat pakai santan lagi.
Pakai santan.
Yummy. Oke, saya mau satu ya, Mas.
Boleh, boleh. Mau bikin sekarang?
Kenikmatan sate blengong nyatanya memang menggugah selera.
Nurofik dan Ana misalnya, yang ketagihan makan sate blengong karena rasanya yang unik dan berbeda.

apa sih yang bikin enak
Apa ya, dagingnya rasanya empuk ya, beda kayak yang di lain-lainnya.
Cara pengelolaannya ya mungkin beda. Itu membuat yang beda lah.
Rasanya mungkin empuk. Kalau yang lain kan mungkin kalau masaknya kurang ini kan alot ya.
Nah, lengkap sudah wisata saya di Tegal. Bagaimana? Tertarik untuk berwisata di Tegal?
Kota ini dapat menjadi salah satu alternatif Anda untuk berwisata atau sekedar mampir untuk melepas penat saat perjalanan mudik.
Selamat menikmati perjalanan Anda.
Priscila Dauhan, Urip Handoyo, Tegal, Jawa Tengah.